Ya, lalu apa saja keringanan yang diberikan Pemprov DKI Jakarta bagi kendaraan bermotor?
Kita lihat ini dia, ini merupakan 3 poin keringanan pajak kendaraan bermotor.
Dan pada tahun 2020, BPRD DKI Jakarta akan mengambil tindakan kepada wajib pajak yang belum taat.
Berikut poin sanksinya.